Novel coronavirus (nCoV) atau biasa disebut dengan virus corona.
Memiliki bentuk bulat, berdiameter sekitar 100 hingga 120 nanometer.
Virus ini dapat menyebar ketika orang yang terinfeksi batuk atau bersin.
Virus corona telah dideklarasikan WHO sebagai penyakit menular dan berbahaya.
Untuk itu, pencegahan sejak dini sangat dibutuhkan.
Air liur bisa menempel di berbagai tempat seperti tangan, gagang pintu, hingga peralatan elektronik.
Dan jika Anda menyentuh sesuatu lalu Anda memegang wajah, mengucek mata, atau memegang wajah orang lain.
Bisa jadi semuanya akan terjangkit.
Dan saat Anda bertemu seseorang yang terlihat batuk, bersin, atau sakit, disarankan agar Anda menjaga jarak.
Selain itu, penggunaan
Masker dinilai cukup efektif untuk mencegah penyebaran virus ini.
Saat digunakan, jangan sentuh bagian depan masker.
Masker hanya dapat digunakan dalam satu hari dan segeralah membuangnya.
Karena penggunaan masker yang terlalu lama dapat memicu bakteri terus berkembang.
Virus corona dapat menempel pada suatu objek selama 24 jam.
Untuk membersihkan, Anda dapat mencucinya dengan sabun.

Untuk langkah mencuci tangan, Anda harus mencuci secara menyeluruh dengan sabun.
Dimulai dari punggung tangan, sela-sela jari, hingga bawah kuku, kurang lebih selama 20 detik.
Selain itu, untuk menghindari terjangkit virus corona.
Jangan berbagi makanan atau minuman dalam satu tempat.
Untuk itu, jangan lupa melakukan olahraga secara teratur.
Agar imun tubuh semakin kuat untuk menghadapi virus.
Ketika berbagai cara penularan infeksi virus corona telah diketahui.
Maka, segera lakukan pencegahan dengan memeriksakan diri ke dokter.